Berbahan dasar utama cikur atau kencur.
Pertama, di air tawar itu kan dia tidak ada daya berat massa airnya.
Tahu kue heci ini, saya baru kali ini mencicipinya. Ternyata isinya ada tahu, keripik,
Itu yang men-trigger itu kejadian. Tapi itu kan supply demand.
Jadi yang Kali Plumbon biasanya hanya ketinggian 100 meter, kemarin malam itu sampai 170.